Kepala Badan Narkotika Nasional Komisaris Jenderal Polisi Budi Waseso menganggap kerusuhan yang terjadi di Lembaga Pemasyarakatan Malabero Bengkulu.
Saat anggota BNN melakukan razia sebagai upaya jaringan narkoba di dalam lapas untuk menghilangkan barang bukti.
Ia juga menyatakan ada sipir penjara yang mencoba menghalang-halangi petugas BNN masuk ke dalam lapas.
Akibatnya, terjadi tindak kekerasan yang membuat sejumlah penghuni lapas mengetahui akan ada razia oleh BNN.
Untuk operasi selanjutnya di lapas, Budi Waseso menginstruksikan kepada anggotanya untuk tetap mendobrak masuk ke dalam lapas. Itu kan kita harus ada komitmen bersama.
Yang sekarang sedang kita godok dengan Menkumham. Jadi gini, kalau identitas jelas, surat perintah jelas, tidak perlu lagi berlama-lama. Ya, sudah tahu.
Tapi sekarang tidak boleh terjadi karena saya sudah bilang kan, kalau ada gitu lagi, saya bilang tabrak.
Itu kan harusnya nggak tahu, Pak, ada penggerebekan.
Ya nggak tahu.
Bagaimana caranya mereka tahu?
Ada kerjasama dengan sipil.
Jadi kalau sudah ada itu dia pakai tanda lah.
Dia pura-pura pertama pencet, gitu, ada satu sandi yang dia pakai.
Banyak sekali alasannya, tapi yang paling banyak itu kan alasannya.
Karena kurangnya gaji, kesejahteraan, itu kan alasannya.
Dari jaringan itu bisa dapat berapa?
Tambahan uangnya. Ya.
Saya sedang menelisik satu jaringan yang nilainya 3,6 triliun.
Sekarang sedang kita periksa, kita ungkap, karena aset sudah kita bekukan.